Repot juga kalau begini terus.
Mereka menyerang terus.
Aku harus kabur.
Kalau aku menolong Ratu Subang Larang.
Justru malah membahayakan Ratu Subang Larang.
Rasakan penderitaan ini, Yunda Subanglarang.
Semakin kau menderita.
Aku akan semakin senang dan bahagia.
Hamba seperti merasakan.
Terjadi kepada Dinda Subanglarang?
Dan juga putraku Walangsungsang.
Aku harus segera menyelesaikan pertarungan ini dan menyelamatkan ibunda.
Kenapa kalian diam saja?
Sepertinya kita berhasil menghabisinya, Raden.
Dan sepertinya.
Dia tidak akan bangkit lagi.
Percuma kau lari.
Kau tidak bisa ke mana-mana.
Aku akan memberi hadiah.
Aku bunuh kalian.
Sendika Gusti Prabu.
Repot juga kalau begini terus.
Mereka menyerang terus.
Aku harus kabur.